Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau atau DKRTH Surabaya.
Akan menjatuhkan sanksi terhadap pedagang pasar yang membuang sampah sembarangan.
Sanksi denda yang diberlakukan mulai Rp75.000 sampai Rp1.500.000.
Sesuai dengan peraturan Wali Kota Nomor 10 Tahun 2017.
Pukul 6 pagi, tim Yustisi Dinas Kebersihan dan Ruang Terbuka Hijau.
Mulai melakukan sosialisasi di pasar tradisional Mojo Arum, Surabaya.
Dengan membagikan selebaran berisi informasi tentang peraturan daerah.
Dan sanksi administratif jika pedagang pasar membuang sampah sembarangan.
Sosialisasi ini telah dilakukan sejak 2015.
Tim Justisi DKRTH menjelaskan isi selebaran yang telah dibagikan.
Dan berwenang menjatuhkan sanksi terhadap pedagang pasar yang membuang sampah sembarangan.
Beberapa pedagang mengaku sudah membuang sampah setelah berjualan.
Ini ya sudah.
Kalau sudah selesai jualan baru dibersihkan gitu, Mbak.
Oh enggak blas, bersih terus kok.
Alhamdulillah nggak pernah.
Pernah khilaf ya.
Dulu belum ngerti, belum ada selebaran.
Sekarang udah enggak, soalnya ibuku dewe yang nyapu, dadine ngesakno, Mbak.
Kami pulang apa?
Sesuai dengan peraturan Wali Kota Nomor 10 Tahun 2017.
Sanksi administratif yang diterapkan disesuaikan dengan jenis pelanggaran dan volume sampah.
Pedagang yang membuang sampah ke sungai, got, dan jalan umum.
Dengan berat sampai minimal setengah karung misalnya.
Didenda Rp75.000 dan yang termahal Rp1.500.000.
Selain itu, Peraturan Daerah Kota Surabaya Nomor 5 Tahun 2014.
Menerapkan sanksi pidana kurungan penjara.
Paling lama 6 bulan atau denda paling banyak 50 juta rupiah.
Sanksi ini diberlakukan jika pedagang membuang sampah di luar kawasan TPA dalam skala besar.
Serta sampah yang mengandung bahan berbahaya dan beracun.
Alhamdulillah kalau sosialisasi berjalan lancar.
Kalau untuk tilang sementara masih belum, Mbak.
Karena ini kita memperkenalkan untuk perwali.
Perwali nomor 10 tahun 2017.
Tindak lanjut dari Perda 5 nomor 5 tahun 2000.
Kalau yang Mojo Arum ini karena lama, Mbak.
Jadi mereka itu sudah ngerti.
Sudah menyediakan tempat sampah buat sampahnya mereka.
Per pedagang begitu, Mbak.
Peraturan ini tidak hanya berlaku bagi pedagang.
Tetapi juga warga Surabaya.
DKRTH mensosialisasikan peraturan tersebut.
Dibantu oleh RT, RW,

pada saat ini
Odi Cornelia, Surabaya.